Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Gresik bersama sejumlah anak buahnya.
Senin pagi menemui Umi Latifah.
Kepala Sekolah SDN 236 Randu Padangan Menganti, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Terkait kekerasan yang dialami oleh SAH, siswa yang ditusuk tusukan bakso.
Hingga buta di SDN setempat 7 Agustus lalu.
Kadis Pendik Kabupaten Gresik berjanji kasus kekerasan ini harus diusut tuntas.
Pihak sekolah maupun para guru diminta mau kooperatif dan tidak ada yang ditutup-tutupi.
Termasuk menyerahkan barang bukti rekaman CCTV di sekolah.
Selain bertemu dengan pihak sekolah, pihaknya juga sudah berkoordinasi dengan tim unit PPA Polres Gresik.
Harus diusut tuntas penyebab dari kejadian tersebut.
Agar tidak menjadi semacam info liar.
Atau berita liar di lapangan yang mengakibatkan hal-hal yang kurang positif.
Terutama bagi pendidikan di Kabupaten Gresik.
Kasus ini terjadi pada 7 Agustus lalu.
Seorang siswi kelas 2 SD berinisial SAH ditusuk sunduk baso oleh seorang anak tak dikenal.
Karena tak mau memberi uang.
Saat itu korban tengah mengikuti lomba Agustusan di halaman sekolah.
Sabtu lalu telah dilakukan pertemuan antar pihak.
dengan kedua orang yang berpengalaman
ketika dikumpulkan seorang anak yang berpengalaman

seorang anak yang berpengalaman
seorang anak yang berpengalaman
seorang anak yang berpengalaman
seorang anak yang berpengalaman

dan unit ppa polres gresik
Namun pertemuan selama kurang dari setengah jam tersebut tidak membuahkan hasil.
Pihak sekolah menolak menunjukkan rekaman CCTV terkait aksi kekerasan tersebut.
Dan hingga 42 hari pasca kejadian,
Pelaku yang mengakibatkan mata SAH buta belum juga ditangkap.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.